Indonesia memiliki keragaman geografis, topografi, dan juga kesuburan.
Kondisi inilah yang mengakibatkan adanya sentra-sentra komoditas pertanian.
Sebagai contoh, dari produksi cabai rawit nasional sebesar 1,3 juta ton,
Hampir 50%-nya dihasilkan dari Jawa Timur.
Salah satu daerah sentra cabai rawit tertinggi adalah Kabupaten Banyuwangi, Jawa Timur.
Yang berada di ujung timur Pulau Jawa.
Sedangkan permintaan tertinggi justru dari DKI Jakarta.
Yang berada di sisi barat Pulau Jawa.
Perjalanan cabai itu harusnya cepat, Bu. Masalahnya.

Karena produk hortikultura tak bisa bertahan lama.
Keberadaan Trans Jawa pun bisa mempersingkat waktu tempuh dari Banyuwangi ke Jakarta.
Konektivitas Trans Jawa itu sangat penting dan sangat membantu.
Memang jarak antara timur dan barat dari mulai Banyuwangi sampai Jakarta ini butuh waktu yang signifikan. Jadi ketika dengan adanya Trans Jawa itu sangat membantu. Karena
Mau tidak mau bahwa posisi jam itu sangat berpengaruh. Menurunkan waktu telat beberapa jam saja akan turun 50%. Nah, mau tidak mau harga menjadi turun. Nah, ini ujungnya petani lagi yang rugi.
Semenjak Desember 2018.
Tol Trans Jawa sendiri kini sudah menghubungkan Merak, Banten hingga Probolinggo, Jawa Timur.
Sepanjang 1056 km.
Dibandingkan tanpa jalur tol Trans Jawa.
Waktu tempuh jalur darat bisa dipangkas hingga 40%.
Dari sebelumnya 18 jam menjadi sekitar 11 jam ditambah jaminan minimnya hambatan.
Atas efisiensi waktu tempuh inilah keberadaannya menggiatkan perekonomian dan berbagai sektor lainnya.
Pakai perjalanan darat.
Karena sambil berjalan ke mana bisa berhenti-berhenti gitu.
Nah, itu adalah jadi ada kantong-kantong wisata juga.
Lebih ke kuliner atau wisata.
Karena ternyata wisata juga banyak banget kan.
Yang kemudian setiap provinsi itu mulai menemukan wisata-wisata yang oh ini bisa dijual.
Jadi memang dengan accessibility ini apa akan generate demand bukan cuma buat kantong industri yang
Memang sebagai generate pertumbuhan ekonomi, tapi juga sebagai wisata.
Monica Koesnovagril mencatat adanya ruas tol mampu menciptakan kawasan industri.
Seperti ruas tol Jakarta Cikampek yang mulai beroperasi sejak tahun 1900.
Dan semenjak 1998 hingga 2000 beroperasi 12 kawasan industri.
Dan sejak 2008 bertambah 7 kawasan industri baru di sekitarnya.
Cerita yang sama juga terlihat di ruas tol Trans Jawa paling bungsu.
Tersambung sejak tahun 2018, ruas Trans Jawa Pasuruan Probolinggo mendorong kawasan industri baru.
Selain itu juga bisa menjadi akses alternatif jalur wisata kawasan strategis pariwisata nasional atau KSPN Bromo Tengger Semeru.
Dan di awal Februari 2023, ruas Pamungkas Tol Trans Jawa kembali dikerjakan.
Yakni ruas Probolinggo Banyuwangi sepanjang 175 km.
Terdapat dua tahap pembangunan, di mana tahap pertama ditargetkan rampung akhir tahun 2020.
Bila ini selesai, otomatis Trans Jawa benar-benar menghubungkan ujung barat dan timur Pulau Jawa.
Prinsip konektivitas pun tercapai dengan jalur sepanjang 1.231 km.
Ke depan, Tol Trans Jawa juga harus bersiap menangkap tantangan peningkatan arus barang dan orang.
Kementerian Perhubungan memprediksi di tahun 2030, trafik kendaraan Jakarta ke Surabaya, Jawa Timur akan menembus 61.800 kendaraan perharinya.
Dengan kondisi ini, kelancaran infrastruktur penghubung Pulau Jawa dari ujung barat ke timur seperti Trans Jawa bisa mengurangi bottleneck logistik di darat.
Lebih cepat ya, Mbak Wida, dibandingkan jalan arteri. Selain itu banyak bandara dan pelabuhan yang memiliki akses tol yang dedicated.
Nah, itu juga salah satunya ya.
Sehingga secara langsung jalan tol dapat meningkatkan konektivitas antar moda transportasi, baik itu transportasi laut maupun udara.
Ya, keberadaan Trans Jawa memang meningkatkan konektivitas di Pulau Jawa.
Peningkatan konektivitas di seluruh wilayah Indonesia adalah harapan masyarakat agar setiap daerah bisa menjadi bagian penting dari rantai produksi regional.